Pemerintah akan menyalurkan bantuan untuk pekerja yang memiliki gaji kurang dari 3 juta rupiah.
Bantuan subsidi upah ini rencananya masih akan dimatangkan dan akan diumumkan dalam waktu dekat oleh Presiden Jokowi.
Jadi ada arahan Bapak Presiden terkait dengan program bantuan subsidi upah.
Di mana ini akan terus dimatangkan bantuan subsidi upah untuk 8,8 juta tenaga kerja dengan gaji yang kurang dari 3 juta.
Nah, ini sedang dimatangkan, kemungkinan dalam waktu dekat akan diumumkan.